Dipilih menjadi nama robot karya siswa Madrasah Teknonatura.
Di Washington DC, Amerika Serikat.
Dari lombanya baru ngasih tahu kalau apa namanya, lombanya itu temanya access to clean water.
Tapi kita belum tahu game desainnya bakal kayak gimana.
Jadi terus di bulan April baru keluar game desainnya, kita bikin fieldnya dibuat di sini buat practice fieldnya.
Bulan April akhir robotnya baru datang, kita baru explore kan.
Untuk pertama kalinya, siswa berusia 14 tahun ini bersama teman-temannya mengikuti bootcamp di sekolah.
Untuk mendesain cara kerja robot yang disimulasikan untuk membersihkan sungai.
Jadi ini robot kita, dia di power pakai 12 volt.
Battery ke control hub-nya.
Control hub-nya ini koneksi ke tablet ini.
Koneksinya dengan WiFi, jadi WiFi direct.
Terus dari tablet ini kita bisa kontrol pakai gamepad.
Gamepad ini kita terserah pengen mappingnya apa aja, pengen movement ini, pakai movement ini, setelah kita pengen kayak gimana.
Robot didesain dengan 7 fitur.
Salah satunya mendeteksi bola biru sebagai air dan bola oranye sebagai

Robot ini dibuat dengan bahasa pemrograman Java.
Jadi ini yang pertama Robot Explorer tadi, terus dia ngambil bola, kolektor itu.
Setelah ngambil bola, dia masukin ke lifter, dia tembak.
Sejak berdiri tahun 2004, Madrasah Teknonatura memang menawarkan sistem belajar yang berbeda dengan sekolah.
Pada umumnya, kurikulum dibuat tematik.
Tema rekayasa atau engineering, tema science, tema sosial, tema art, dan tema entrepreneurship.
Khusus untuk tema engineering, kita menggunakan robot sebagai perangkat untuk pembelajaran.
Jadi anak-anak mulai dari SD kelas 1 sudah merangkai, membuat jembatan atau membuat kemidi putar menggunakan perangkat robotik yang sederhana.
Pengenalan robotik dibuat berjenjang sejak SD.
Diharapkan di tingkat SMA, siswa bisa membuat robot dengan komponen nyata.
Terbukti, madrasah ini beberapa kali menjuarai perlombaan robotik tingkat nasional.
Hingga akhirnya dipilih mewakili Indonesia untuk bersaing melawan 160 negara di Olimpiade Robot terbesar dunia.
Gria Putri, Depok.